Beginilah kondisi perumahan Bukit Manyaran Permai yang ada di Kecamatan Gunung Pati, Semarang.
Sudah hampir 2 tahun, tanah yang menopang pondasi perumahan mengalami pergerakan atau labil.
Sehingga bangunan rumah warga terkena imbas mengalami retakan dinding dan lantai.
Bahkan, ada pula rumah warga yang akhirnya harus ambruk dan roboh seluruhnya.
Karena pergerakan tanah semakin kencang ketika hujan deras mengguyur seperti yang terjadi di Kota Semarang beberapa pekan lalu.
Beruntung, peristiwa ini tidak mengakibatkan korban jiwa.
Meski longsoran atau pergerakan tanah selalu terjadi di tengah malam atau dini hari saat warga tengah tertidur pulas.
Dalam kurun waktu 2 tahun ini, jumlah rumah warga yang roboh dan rusak sudah mencapai 20 unit.
Di tahun ini saja, sudah 8 rumah yang kondisinya sudah memprihatinkan karena nyaris rata dengan tanah.
Yang lebih ironis, kondisi yang dialami warga perumahan tidak direspon oleh pihak pengembang.
Yang ternyata baru diketahui sudah kabur melarikan diri.
Nah, kejadian ini bertahapnya hampir 2 tahun, Mas, ini, Mas. Terus? Berkala nih.
Jadi setiap hari hujan, kalau menunggu pergerakannya ya kita nggak bisa, cuma setelah hujan reda itu loh.
Roboh ini emang akibat dari hujan ya, Pak?
Ya hujan terus ada resapan air pam yang nggak terkendali gitu.
Sehingga bocor ke tanah.
Rata tanah sudah ada 7.
Terus yang sekarang baru kelihatan kita lihat bersama itu tambah 18.
Kemudian yang terdampak itu sekitar ada 8 rumah lagi yang seperti retak-retak, seperti sampingnya itu yang kita tidak tahu kapan jalannya begitu.
Belum ada setahun, Mas, jadi kira-kira 6 bulan itu diawali dua rumah, terus berlanjut, berlanjut, terus disusul dengan musim hujan yang drastis kemarin itu.
Terus berurutan terus anu apa.
Kini warga perumahan Bukit Manyaran Permai hanya menggantungkan diri dengan meminta bantuan pemerintah Kota Semarang untuk mencari solusi karena warga sudah tidak tahu lagi harus mengeluh kepada siapa.
Terlebih, di masa pandemi sekarang ini, tidak sedikit warga yang mengalami kesulitan ekonomi dan hanya bisa pasrah jika sewaktu-waktu rumah tempat mereka berteduh harus roboh tergerus tanah.
Damar Sinuko, Semarang.